Ngalah dong, perempuan duluan dong. Gua lagi buru-buru, Mak. Gua juga. Gua juga. Udah. Sil, Bang, Bu, atu-atu ya, atu-atu. Ayo gantian. Ya udah, gua duluan Bang Ojak. Gua juga. Jangan gitu dong, perempuan duluan. Iya, satu-satu aja ya, satu-satu gantian. Ya udah, gua. Gua juga. Bu tunggu sini aja, Bu ya. Maaf, nganterin dulu bentaran.
Sehat nih. Ayo gabung, Bang Ojak. Makasih Pak Sopian, saya mau ngejar setoran dulu. Tis, lu kagak ngojek? Sekarang mah lagi.
Enggak dulu, Jak. Alhamdulillah, mudah-mudahan ntar banyak yang mau ngojek.
Mas Sofian.
Tiga, empat.
Iya nih, Bang Ojak.
Gak diantar si Pur?
Mas Pur sakit, jadi dia nggak ngojek.
Ih, apaan sih?
Temennya sakit kok, alhamdulillah.
Ini mau ditungguin nggak?
Gak usah Bang Ojak, makasih.
Eh, si Pur sakit apaan sih?
Demam sama meriang.
Gara-gara kemarin nganterin Ani seharian gak pakai jaket.
gak terlalu baiknya
gak terlalu baiknya
gak terlalu baiknya
gak terlalu baiknya
gak terlalu baiknya
Bang Ojak, beli jaket motor ini di mana?
Saya nggak beli, yang beliin istri saya.
Ani pengen beli jaket buat Mas Pur.
Pengen ngasih kejutan.
Pasti seneng banget tuh anak.
Eh, ngalah dong, perempuan duluan dong.
Gue lagi buru-buru, Mak.
Sil, Bang, Bu, atu-atu ya, atu.
Ya udah, gua duluan Bang Ojak.
banter mo ya

Bu ya, maaf nganterin dulu bentaran.
Sama gua apa sama dia?
Ntar, naik dulu.
Ya tadi udah nebak.
Emak pasti kangen sama almarhum Babe.
Emang gak kepengen nikah lagi?
Emak gak demen sama pertanyaan lu.
Apaan lagi sih, Tat?
Tati masih penasaran.
Penasaran soal apa?
Mak gak kepengen nikah lagi.
Ada lo mai di mari.
Saya baru mau jalan.
Berarti kagak kebetulan.
Ya? Iya, Be. Saya jalan dulu ya. Iya.
Waalaikumsalam. Tumben.
Itu kamu beli jaket buat siapa nih?
Buat Mas Pur.
Enggak ah, siapa yang cemburu? Lagian aku ngapain cemburu sama tukang ojek?
Babe ada perlu apa?
Jadi lu udah tahu ya?
Bagus dah, gue jadi kagak perlu ngejelasin lagi.
Tat, lu pernah dengar kagak mak lu mau kawin lagi?
Yang bener lu.
Beneran be, barusan aja Tati tanya.
Yaudah, gue pamit dah ya.
Rel, lu ke mana?
Ya ke rumah lah Bang Ojak, rumah gua kan sana.
Turun sini aja ya.
Ya, makasih Bang, maaf. Ya, makasih. Bang, bang, bang.
Juga ojek, Bang.
Ditanya malah nanya.
Mbak Be dari rumah Tati kan?
Babe nanyain maknya Tati kan?
Be, Jamila kan udah bilang.
Pokoknya kalau Babe kawin sama mamanya Tati, Jamila mau pulang.
Lo kagak perlu pergi.
Kagak jadi pulang, Be.
bicara tentang siang
bicara tentang siang
kasih suruk policer
Thank you.
pat tallar juga ga bujang
Kamu masih sakit?
Emang gak kelihatan.
Kalau dari muka mah enggak, Pur.
Pur, ini saya balikin sepatu kamu.
Maaf ya, agak kotor sedikit.
Saya tadi jatuh.
Lagi diboncengin sama.
Saingan kamu.
Kamu cepet sembuh ya, Pur.
Sabar ya, Pul.
Masya Allah, Pur.